Insentif tenaga kesehatan di fasilitas pelayanan kesehatan negeri di Brebes mencapai sebesar 75 miliar rupiah.
Ini merupakan insentif antara Agustus tahun lalu hingga bulan ini.
Tagihan insentif ini semula dibebankan pada APBN.
Namun pada akhir Februari lalu muncul Permenko yang menyatakan.
Insentif nakes di fasilitas kesehatan milik pemerintah dibebankan pada APBD.
Pemerintah Kabupaten Brebes kemudian melakukan refocusing APBD sebesar 140 miliar rupiah lebih.
Dalam refocusing ini, dana lebih banyak digunakan untuk pembangunan dua proyek raksasa.
RSUD Ketanggungan sebanyak 29 miliar rupiah, dan kantor pemerintah terpadu sebanyak 60 miliar rupiah.
Sedangkan tagihan insentif sebesar 75 miliar rupiah.
Pemerintah Kabupaten Brebes hanya menganggarkan 15 miliar rupiah.
Memang ini persoalan ini.
Menjadi persoalan yang luar biasa rumit.
Karena APBD sudah ditetapkan.
Sementara akhir Februari ini baru surat kepastiannya muncul.
Inilah yang kemudian membuat kita semua teman-teman nakes.
Tentunya harus lebih bersabar gitu kan.
Ketua Komisi 4 DPRD Brebes, Muhaimin Sadirun, menyayangkan minimnya honor nakes ini.
Ya, tujuan utama.
Dari rekomposisi kan penanganan COVID.
Jadi yang lebih diutamakan ada penanganan COVID-nya dulu.
Kemudian nanti setelah memang Brebes bisa menekan angka wabah.
Maka otomatis anggarannya akan lebih banyak tersisa.
Berkurangnya insentif ini menggelisahkan tenaga kesehatan di Kabupaten Brebes.
Apalagi tenaga kesehatan di instansi swasta tetap mendapatkan insentif.
pemerintah kabupaten brebes muhaimin sadirun menyayangkan minimnya honor nagas ini
Brebes meminta tenaga kesehatan tidak melihat nilai besar kecilnya insentif untuk nakes.
Ibaratnya pemerintah daerah itu mau mengalokasikan ini.
Bingung, di samping satu sisi kita juga ada infrastruktur jalan dan sebagainya.
Kita juga di banyak masukan dari masyarakat yang perlu kita perbaiki.
Irigasi, dan sebagainya dan sebagainya.
Belum kaitannya dengan hal yang non infrastruktur.
Sehingga dengan demikian kami sampaikan permohonan maaf yang mendalam.
Bahwa terkait dengan refocusing ini.
Kita kaitannya dengan insentif tenaga kesehatan.
Melalui APBD Kabupaten 2021 ini kita alokasikan sebesar 15 miliar.
Pemkab hanya berharap para nakes di fasilitas pelayanan kesehatan negeri tidak patah semangat.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.